Eh, ini bukan video klip. The Politician kali ini mau ngikutin kegiatan salah satu
Wali kota yang beberapa waktu lalu baru aja dilantik. Dan ini kita udah telat. Ayo kita ikut langsung.
Ini wali kota yang beberapa waktu lalu dilantik.
Kota Semarang. Alhamdulillah, Mbak.
Matur nuwun, nggih nuwun, Mbak. Sehat Mbak Ita. Mbak Ita mau baksonya lengkap?
Bakso, tapi saya biasanya cuma bakso kuah. Bakso kuah aja. Iya, karena Jadi
Kalau nggak pakai bakmi sama soun, ini baksonya lebih banyak.
bakso nya lebih banyak
Diem-diem ya, Mbak.
Makanan favoritnya bakso?
Ada lagi yang lain?
Kalau saya semua oke, Mbak, karena ini kan badannya seperti ini.
Iya.
Mulai ini bakso. Iya. Luar biasa.
Ini mangkuknya tah?
Iya, Ibu mau yang kosongan.
Aku yang ngelayanin.
Ibu gimana kabarnya setelah dilantik?
Alhamdulillah Mbak, ini alhamdulillah setelah dilantik ini tugasnya ternyata kalau awal tahun ini banyak sekali.
Apa aja sih, Bu? Hari ya.
Hari ini ada Musrenbang, Mbak. Jadi ini adalah perencanaan-perencanaan musyawarah yang dilaksanakan untuk di tahun 2024, Mbak.
Jadi ini udah yang kelima.
Ini sudah yang kelima. Ya, jadi berapa, Bu?
dari enam belas kecamatan
Kecamatan.
Kemarin 2 hari yang lalu ada di 4 kecamatan ini, Banyumanik, kemudian juga Gunung Pati, Mijen, dan Ngalian.
Yang saat ini nanti hari ini juga 4, Mbak.
Jadi nanti aku keliling ikut empat-empatnya.
Sembari nanti kita makan bakso sebelah sana.
Oh iya, benar benar.
Benar. Ini kita ikutin Mbak Ita yang makan bakso.
Cuap-cuap di depan kan lapar ya, Bu. Iya. Makasih ya, Mbak.
kasih ya mbak
Mbak Ita, kalau misalnya dilantik jadi wali kota seperti itu, ini kan udah mulai sibuk banget nih.
Dulu kan jadi wakilnya Pak Hendy.
Iya, betul, betul.
Jadi bisa berdua.
Kerjanya Bu Ita ini ada disabilitas.
Sehat selalu ya.
Ini Bu, saya pegangin.
Nggak apa-apa ini.
Mau makan bakso?
Udah mau makan ya?
Ya, nanti ini dibawa dulu ya.
Berarti sekarang kegiatannya seperti tadi ya Bu, menyapa masyarakat.
Masyarakat makin sibuk karena ini Ibu sendirian berarti kan?
Iya, betul, Mbak.
Jadi masih baru, tapi kan sebenarnya kan saya.
Dengan Pak Hendy.
saya dengan pak hendi
saya dengan pak hendi
ini kan satu paket
Program-programnya tetap berjalan, kemudian juga melanjutkan kemarin PR-PR yang ada gitu.
Sehingga hari ini kan juga sama, program-programnya juga menyapa masyarakat karena dari dulu programnya.
Dengan Pak Hendi ini adalah visi misinya untuk menjadikan masyarakat Kota Semarang sejahtera.
Tapi kalau karena sendirian agak-agak sibuk dikit nggak apa-apa ya.
Tapi kami pun sebenarnya merasa ringan karena tim pemerintah Kota Semarang ini sangat.
Kompak tadi kan ada musrenbang komplit kan, ada namanya Pak Sekda, ada asisten, ada.
Kepala OPD, ada staf ahli, kemudian juga ada teman-teman, kan kemudian juga ini kan.
Ada dengan TNI Polri, sehingga insya Allah sama-sama.
Melakukan kegiatan ini jadi ringan.
Kemudian juga ada anggota DPRD, baik dari pemerintah DPRD provinsi maupun kota.
Lengkap deh tuh ya, Bu. Ya. Ini kita ngobrol sambil duduk boleh?
Boleh, boleh. Bau durian nggak apa-apa ya, Mbak?
Iya, justru ini Bu yang pengen aku tanya ini kok pagi-pagi sarapannya duren kita kok ya. Oh, ya gitu.
Ya, jadi kebetulan memang di Semarang ini kan juga penghasil durian, Mbak.
Iya, di wilayah Mijen, Gunung Pati, kemudian wilayah juga Ngalian gitu.
Dan kebetulan Pak Camatnya ini rumahnya Mijen. Jadi bawanya duren. Iya.
Jadi ini durian Musang King lokal nih, Mbak.
Luar biasa ini kayak kamera person saya semua udah pada ngiler ya.
Ita, tapi Mbak Ita ini kan rasanya kemarin saya beberapa udah tanya nih masyarakat.
Mbak Ita tuh orangnya kayak apa sih?
Banyak yang bilang Mbak Ita tuh orangnya dekat dengan masyarakat, udah kayak biasa aja.
Gitu, nggak kayak pejabat. Itu memang dari awal, koreksi kalau saya salah ya Mbak ya.
Lulus S1 tuh pertanian.
Tapi kemudian terjun ke sempat di bank.
di perbankan tujuh belas tahun
tujuh belas tahun baru kemudian terjun ke politik
Baru kemudian terjun ke politik. Nah itu ceritanya kayak gimana, Mbak?
Jadi saya sebelum ke politik di BUMD dulu, Mbak, tambah lagi.
Jadi saya 10 tahun ada di BUMD-nya pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Kemudian baru ke kancah politik.
Jadi sebenarnya kalau masalah politik ini barometernya atau mungkin ini yang menjadi pendorong itu adalah suami.
Kebetulan suami kan di DPRD provinsi, sehingga udahlah yang kemarin-kemarin kan sudah bekerja sebagai profesional, saatnya untuk membantu mensupport kota kelahiran.
Karena saya kan memang dari Ceprol kecil gitu ya sampai SMA ini kan ada di Kota Semarang.
Saatnya untuk mensupport, untuk membantu mengamalkan ilmu yang sudah ada ini untuk kemajuan Kota Semarang.
Dan alhamdulillah bersama dengan Pak Hendy pada sejak tahun 2016, kemudian selesai satu periode dan dipercaya lagi berduet bersama dengan Pak Hendy.
Dan sebelum selesai Pak Edi sudah ditarik Pak Presiden ke Jakarta gitu.
Tapi support dari teman-teman semua, dari pemerintah, teman-teman di pemerintah Kota Semarang.
Ini adalah jalan.
Makanya tadi waktu Musrenbang saya sampaikan, tidak ada program yang berubah.
Tidak ada hal-hal yang berubah.
Hanya justru kita ini sekarang ini di pemerintahan itu tidak bisa letterlijk harus di 2023 harus seperti ini gitu kan.
Alhamdulillah sampai saat ini inflasi di Kota Semarang ini juga di bawah rata-rata, target rata-rata dari pemerintah pusat maupun provinsi.
Nah, ini menarik kalau nanti ngomongin.
Banyak masalah-masalah di Semarang.
Tapi saya mau tanya dulu, Mbak.
Itu tuh pada saat dorongan dari suami udah mengabdi buat pemerintah atau masyarakat aja gitu.
Ya saya juga, saya bilang, ini cerita ya Mbak, karena cerita.
Ya sudah Pak, nanti saya tak ini dulu ya, saya apa?
Kan soalnya kan namanya dari orang profesional jadi birokrat.
Saya kan walaupun di BUMD kan tahulah ya secara birokrasi itu gimana-gimana gitu.
Saya siap nggak ya gitu kan.
Kan biasanya kalau yang walaupun profesional kan Sabtu Minggu libur.
Nah, ini kan Sabtu masuk loh, Mbak, ya kan.
Nah, ini yang makanya saya bilang ya udah saya tak apa ini dululah berdoa gitu ya.
Terus saya ke tanah suci gitu.
Kemudian tapi kok malah terus terus pulang-pulang loh kok sudah ada baliho saya ya gitu kan.
Suami gitu kan.
Iya, tapi sebenarnya ya sudahlah, jadi ya udah kita jalan.
Dan sebenarnya kalau kita juga dari di mana pun dari kita, di mana pun kita belajar gitu ya.
Dari mana pun kita asalnya ya, asal kita bisa menyesuaikan.
Kita bisa melakukan segera menyesuaikan diri kita gitu sih, insya Allah bisa berjalan.
Ya cuman ya itu kalau di birokrasi seperti ini kan Sabtu Minggu ada libur, Mbak.
Tapi ya tetap untuk masyarakat kami happy happy saja.
Dan justru ini adalah menjadi spirit untuk bagaimana mewujudkan Kota Semarang ini semakin bisa memberikan kontribusi kepada masyarakat agar masyarakat semakin sejahtera.
Nah ini Sabtu Minggu nggak libur, itu anak dan suami pernah protes nggak, Bu?
Ah, ini semenjak jadi birokrat, ini suami nyesel nggak, Bu?
Ini aduh tadi aja jadi ibu rumah tangga aja gitu ya. Iya gitu. Iya.
Ya, sebenarnya sih karena mungkin kan pada saat dulu apa, saya kerja itu kan sudah komitmen ya.
kerja di masyarakat
Bagaimanapun apa di istilahnya diikhlaskan lah gitu ya, di okein lah gitu.
Jadi ya sejalan.
Kemudian juga kalau selama ini kita bicara ini kan namanya dengan keluarga itu kan quality time saja ya.
Kalau kita juga tiap hari ketemu tapi nggak ada hal-hal yang menjadi satu tim keluarga ya juga kurang.
Tapi juga kalau tidak pernah ketemu juga kurang gitu ya.
Jadi ya disempet-sempetin lah, Mbak, gitu.
Tapi pelan kan anak saya juga sudah besar dan kemudian juga dia juga mengabdi ke masyarakat karena dia di dokter.
Jadi dia juga turun ke sekarang ini kan juga sudah mulai dulu kerja di rumah sakit pada saat penanganan COVID juga.
Dia juga sudah ada di rumah sakit, kemudian juga suami kan wakil rakyat juga gitu ya.
Jadi ya nggak apa-apalah, yang penting adalah bagaimana komunikasi, koordinasi.
Dan yang di rumah.
Pun ya caranya ya kalau kita mau quality time gitu ya masak, saya apa.
Nyiapin makanan gitu-gitu saja. Tapi alhamdulillah sampai sekarang juga lancar-lancar aja.
Emang Mbak Ita sering masak di rumah?
Masak, Mbak, saya kan punya ini, punya apa, saya juga membuat buku menu stunting kan.
Resep Ibu Megawati. Iya, jadi resep-resep Megawati Soekarno Putri untuk makanan baduta dan ibu hamil.
ya resep ibu megawati ya jadi resep resep megawati sukarno putri untuk makanan baduta dan ibu hamil

Karena udah ada yang dibuka, jadi itu kayak wah.
Lokal. Ini Boleh kita pakai nasi basah. Ya.

Ini nih Mbak nih, Mbak bisa minta sendok, Mbak.
Pakai sendok aja.
Mbak, tapi waktu pas pilkada atau apa ini kan banyak ininya Mbak, banyak waktu yang terambil lah.
Untuk yang tadi untuk keluarga, kemudian jadi untuk masyarakat.
Anak pernah protes nggak, Mbak?
Enggak, Mbak, anak saya udah biasa.
Jadi kalau saya malah pulang cepet itu malah ditanyain, "Loh Mah, kok pulangnya cepet?" gitu ya.
Oh, ya ya ya, ya. Karena mungkin anak juga sudah memahami.
Iya, dia juga tahulah apa bagaimana.
Support untuk masyarakat dan sebagainya.
Ini anu loh Mbak, ini apa bijinya kecil.
Iya, makanya ini mana kelihatan nggak ya?
Oh. Tepat ini.
Pagi-pagi memulai hari dengan durian.
Ini kita suap ya.
Tapi.
Iyalah, ini suami, istri, ini wakil rakyat.
Waktu banyak yang
Dimanfaatkan.
Anak kok nggak dididik ke politik sih, Mbak?
Anak saya nggak tertarik, Mbak.
Iya, jadi berapa kali sudah kita arahin, sudah saya ajak gitu.
Tapi dia tetap ke masyarakat tapi dengan profesi berbeda.
Jadi kan tetap kalau sebagai dokter kan juga sama, Mbak.
Juga bagaimanapun pengabdian kepada masyarakat itu kan bisa dari berbagai lini.
Kalau dari suami itu dari sisi politik.
Kemudian saya dulu dari profesional berubah ke politik gitu.
Ya moga-moga nanti kalau dia tertarik kan jadi profesional, tapi setelah itu kan politik gitu.
Tapi sebenarnya sih sama saja ya Mbak, kita menjadi seorang seperti kita-kita ini kan.
Mengabdi kepada masyarakat itu kan dari bisa berbagai bidang.
Nah, kebetulan kalau anak saya ini senangnya di bidang kesehatan.
Nah, sekarang dia terjun bagaimana dulu waktu COVID.
Kemudian dia sekarang sekolah lagi atau mengambil lagi spesialis untuk kandungan gitu.
Sehingga nantinya ya tetap nanti kan membantu gitu ya masyarakat melalui bidang kesehatan.
Musang King lokal dari Semarang. Dari Semarang.
Ibu itu bisa rawuh gitu ya, yang mana beliau itu sangat sibuk tapi masih memperhatikan saya gitu.
Nah, ini buat tak bawa.

Mbak, ini kita mau ke mana nih? Aku diajak keliling-keliling ini mau ke mana?
Ini mau musrenbang yang kedua, lanjutan di Semarang Timur. Karena memang saya sekarang ini mengajak teman-teman itu untuk efisiensi waktu gitu ya.
Jadi kalau bisa mami hari ini kan Sabtu nih sekaligus gitu.
Jadi ini nanti musrenbangnya ada 4 tempat, Mbak.
Jadi ada ini tadi yang pertama di Gayamsari, kemudian di Semarang, Kecamatan Semarang Timur, kemudian Pedurungan, dan yang terakhir Kecamatan Genuk.
Jadi wilayahnya kan deket-deket.
Kalau kita harus bolak-balik bolak-balik kan sayang waktu.
Sehingga nanti waktu-waktu yang lainnya bisa digunakan untuk kegiatan yang lainnya.
Baik lurah, camat, maupun dari tokoh-tokoh masyarakat itu LPMK, kemudian organisasi kemasyarakatan dan lain-lain.
Mbak, maaf ya Mbak, ini urusan perempuan nih jadi.
Jadi belakangnya agak rame nih ya, Bu ya. Iya. Iya.
Mbak Ita, ini kan Mbak Ita jadi wali kota perempuan pertama di Semarang. Iya.
Gimana? Apa dampak yang mau dibawa untuk perempuan-perempuan di Semarang itu?
Iya, ya tentunya kan.
Apa kami ingin atau saya ingin lebih baik.
Lebih baik lagi. Tapi sebenarnya kan kemarin-kemarin juga dengan Pak Hendy ini kan juga program-program perempuan juga banyak gitu ya.
Tapi dengan saya sebagai perempuan itu kan perempuan-perempuan lebih deket gitu ya.
Jadi ya kita membuat perempuan-perempuan itu bisa lebih berdaya dan bisa saling membantu.
Kalau tadi saya sampaikan kan sekarang ini program-program yang ada di Semarang ini kan sudah memberikan dampak positif ya.
Kemiskinan turun, kemudian pengangguran turun, kemudian stunting juga turun.
Nah, ini yang nantinya perempuan-perempuan ini bisa jadi agen perubahan.
Karena kalau tidak di-maintain, tidak dilakukan monitoring, pasti akan naik lagi.
Sehingga perempuan-perempuan ini bisa getok tular lah istilah kalau bahasa Jawa ya gitu ya.
Saling memberikan informasi, support gitu ya.
Sehingga juga.
Agar mendapatkan yang perempuan-perempuan lain itu juga sama dengan perempuan lain yang lebih hebat gitu ya.
Karena PR kita masih banyak.
Salah satu atau mungkin salah dua gitu ya. Mhm.
Itu adalah pernikahan anak.
Nah, ini kan justru peran dari orang tua ini untuk bagaimana anak-anak ini tidak menjadi salah satu yang melakukan pernikahan anak.
Kemudian juga KDRT.
Nah, ini kan juga sama, Mbak.
KDRT itu kan salah satu penyebabnya kan adalah
Sehingga diharapkan kalau dengan perempuan-perempuan lebih berdaya.
Kayak tadi nih.
Ada apa mereka menjadi pelaku usaha.
Ini kan akan bisa memperingan kebutuhan sehari-hari.
Makanya saat ini sekarang ini saya musrenbang minta kepada para camat gitu ya.
Untuk jangan hanya cuma musrembang pertemuan.
Bahwa kayak tadi kan ada UMKM.
Bahwa ini loh hasil yang sudah di apa.
Sengkuyung bareng dari masing-masing wilayah ini untuk melakukan support kerja.
Kemudian teamwork gitu ya.
Untuk menjadi kayak tadi perempuan-perempuan.
Kan tadi pelaku UMKM nggak ada yang laki-laki kan?
Kemudian juga untuk masalah bagaimana membantu perekonomian.
Kayak tadi kan kita memberikan sumbangan-sumbangan sembako.
Dan itu kan juga tidak hanya yang

Kan pasti dibagi oleh masyarakat kan.
Ini kan peran serta.
Nggak mungkin lah ya.
Pamernya nih di situ dibagi 100 paket sembako.
Kan nggak mungkin kita kita yang turun semua.
Nggak mungkin ya.
Waktunya nggak ada lah.
Ini kan peran dari RT RW, LPMK, ibu-ibu.
Kemudian juga stunting.
Tadi kan juga ada kan beberapa anak-anak yang stunting.
Bagaimana mendorong ibu-ibu yang punya anak stunting ini untuk bisa masak.
Dengan menu yang murah, sehat, bergizi.
Dan bisa dimakan oleh anak-anak.
Sehingga anak-anak juga akan bebas dari stunting.
Kayak tadi yang selain ada yang mungkin masih kurang apa butuh.
Butuh treatment lebih banyak lagi.
Tapi kan ada yang tadi yang menerima bantuan itu sudah lulus stunting anaknya.
Jadi ini yang mesti kita lakukan terus-menerus.
Karena contoh kayak stunting.
Stunting itu tidak bisa hanya anak yang diintervensi.
Tetapi ada ibu-ibu hamil.
Nah, ibu-ibu hamil ini tugasnya siapa?
nah ibu ibu hamil ini tugasnya siapa
Ibu-ibu yang lain untuk saling berbagi.
Seperti itu, Mbak.
Pada saat pelantikan Mbak Ita beberapa waktu lalu,
Mbak Bu Mega tuh datang.
Ada Pak Ganjar karena memang Gubernur Jawa Tengah.
Ada Mas Gibran juga.
Ada Pak Sekjen.
Kemudian Pak Bambang Wuryanto selaku ketua. Mas Acu.
Banyak sekali yang datang.
Itu ada cerita di balik layarnya nggak? Ini.
Karena katanya Mbak usut punya usut.
Ini banyak diomongin di media sosial.
Iya. Karena katanya sebelahan.
Bu Mega sama Pak Ganjar.
Nah, itu pada saat itu pelantikannya.
Karena ramai gimana ceritanya, Mbak?
Ada nggak wejangan-wejangan yang dikasih?
Mbak Ita harus kayak gini gini gini gitu sama dari Ibu.
Yang tadi, yang itu tadi.
Bahwa harus terus-terus stunting.
Kemudian juga Ibu juga memberikan arahan lagi.
Itu adalah salah satunya setelah diberi asupan gizi.
Anak-anak ini harus juga diberi pendampingan.
Karena kan kalau
Kemudian kayak tadi ya Mbak.
Kan tadi ya yang anak-anak yang pertumbuhannya tidak bagus.
Itu kan pasti harus ada pendampingan.
Bagaimana anak-anak itu setelah dari stunting.
Itu kan pasti ada beberapa.
Atau mungkin IQ-nya.
Yang harus diterapi gitu ya.
Dan alhamdulillahnya itu.
Saya juga sudah mau buat program, Mbak.
Apa yang diarahkan atau diusulkan Ibu Ketum.
Ini kami juga di pemerintah di Kota Semarang juga sedang mau membuat gitu, Mbak. Dan
Insya Allah nanti pada ya bulan ini atau bulan depan.
Itu akan diresmikan namanya daycare gitu ya.
Rumah untuk anak yang khusus stunting.
Dan itu di situ ada pendampingan.
Pendampingan untuk dari psikolog.
Jadi untuk assessmentnya.
Kalau fisiknya sudah kan mentalnya.
IQ-nya seperti itu.
Ya Ibu wejangan-wejangan seperti itu.
Dan Ibu juga sangat mendorong untuk peran peran kader.
Seperti kita kader perempuan itu.
Untuk bisa lebih semangat.
Untuk lebih eksis.
Dan kemudian juga harus turun tangan.
Harus turun ke masyarakat.
Harus turun ke rakyat.
Untuk bagaimana kita bisa membantu untuk masyarakat sejahtera.
Nah, itu belakang layarnya gimana, Mbak? Gitu.
Pasti kan banyak tokoh-tokoh.
Bicara-bicara politik-politik menuju 2024 mungkin.
Kalau ibu itu kan selalu menyampaikan.
Udah jangan mikir itu dulu.
Mikirnya kepada rakyat.
Apalagi setelah apa?
Apalagi ini kan setelah COVID.
Pasti banyak hal-hal yang menjadi.
Harus dikejar gitu.
Jadi seperti itu sih.
Kalau ibu dan ibu.
Waktu kemarin di belakang belakang layar seperti itu.
Juga ya menyampaikan itu.
Jadi mengenai apa kemiskinan.
Stunting gitu ya.
Kemudian gerakan menanam gitu.
Karena kalau saya dengan ibu itu.
Lebih komunikasinya ke situ.
Ramai banget soalnya.
Datang itu jadi bentuk support Mbak Ita.
Aduh, itu udah yang.
Tidak bisa dinilai dengan kata-kata.
Haru ya, Mbak, ya.
Ibu itu bisa.
Rawuh gitu ya yang.
Beliau itu sangat sibuk.
Tapi masih memperhatikan.
Dan saya matur nuwun bahwa dengan
Apa instruksi beliau, arahan beliau.
Saya bisa menjadi seperti ini.
Dan bisa memberikan.
Kontribusi kepada masyarakat.
Begitu semangat Ibu.
Untuk bagaimana kita sebagai perempuan.
Untuk bisa memberikan kontribusi.
Kepada masyarakat juga.
Kerauhannya itu yang sangat. Iya.
Mbak Ita hargai.
Dan beliau itu.
Untuk bisa hadir.
Bisa rawuh di
Kegiatan yang mungkin.
Belum tentu semua orang bisa.
Mendapatkan seperti ini gitu.
Apa ya, saya berdoa untuk ibu.
Memberikan support seperti ini.
Kepada kami semuanya.
Utamanya pada perempuan.
Untuk bisa kita ini.
Laki-laki, walaupun kita tidak.
Tidak, apa, tidak.
Menghilangkan kodrat kita.
Sebagai seorang ibu.
Juga bisa memberikan.
Ini kepada masyarakat.
Ini kebetulan kita juga.
Udah sampai ke selanjutnya.
Ono loto.
Untuk kembali.
Berinteraksi sama masyarakat, kelihatan sosoknya bagus. Harapannya pada saat masa kepemimpinannya Bu Ita seperti apa? Untuk ke depannya, ya lebih baik lagi lah. Ya.
Lebih baik, lebih mendekat lagi kepada rakyat gitu. Untuk ke depannya lagi mereka mungkin bercita-cita juga nggak wali kota terus lah, mungkin gubernur. Nah, kayak Pak Ganjar. Pak Ganjar juga bagus itu. UKM mana oh situ?
Ya. Ya ini nanti ben apa? Bu Camat di mau tak beliin.
Ada kelihatan, Mbak? Iya. Eh, tadi mana Mbak? Mbak Bu Camat mana tadi? Oh ya. Ya, ini nanti udah uangnya.
Di Bu Camat. Nanti biar dibagi-bagi. Oh, endorse, endorse. Udah kayak artis ya. Iya. Jadi Mbak, ini ada UMKM UMKM yang dibina oleh baik.
Dari pemerintah kota melalui dinas.
Koperasi dan UMKM, kemudian juga ada pendampingan-pendampingan dari teman-teman.
Anggota DPRD, kemudian juga ada pelatihan-pelatihan ya Bu dari partner kita, yaitu dari bank-bank.
Dari BUMN, kemudian dari berbagai pelatihan-pelatihan, sehingga ini bisa menjadi seperti ini. Nah, ini kan.
Kayak ganjeril. Ini makanan khas Semarang, Mbak. Nggak ada di tempat lain. Mungkin kalau Jakarta roti buaya.
Ini kembang goyang. Jadi ini ada PIRT-nya. Jadi ini sudah bisa dijual di kayak di Indomaret kan. Ini udah
Ada izinnya. Ini izin ini keluarnya dari Dinas Kesehatan. Oke. Kalau Mbak Ita, kalau dari semua
Makan makanan ini biasa makanan ringannya favoritnya apa? Ada nggak di sini? Semuanya ini enak loh, Mbak, ini enak. Ini enak.
Mbak, ini toh ini enak. Nah, ini nanti aku beli berapa ini? 10. Oh, iya, udah ini yang ini lain, ini aku mau beliin.
Tahu nggak tapi Mbak Ita nih dulu sebelumnya wakilnya Pak Edi. Kalau ini kemasannya fasilitasi ini. Ya. Pak Hendi. Ya, udah apa? Nama lengkapnya siapa coba? Susah. Hervita. Apa? Apa Ibu ini? Ya, ini yang lainnya komplit. Komplit ya, Bu ya.
Ini. Ini berapa ini? Ini berapa ini sama juga? Ya, ini berapa itu? 50. Ya, ini berapa ini? Wes gini aja.
Udah ya ini ya. Ini Bu, enak ini. Singkongnya satu.
Oh, ini siomay. Kasih ya, Mbak, sukses semuanya ya. Ya. Wali kota rasa artis pernah merasa capek nggak sih, Mbak? Minta foto. Enggak lah kalau lihat gitu kan.
Senang sekali ya Mbak ya gitu. Jadi ini adalah bentuk bagaimana kita mensupport kepada para pelaku UMKM.
Mereka dibeli satu-satu aja mereka sudah seneng kan.
Tadi kan dia nggak melihat yang harus diborong semuanya gitu, enggak.
Tapi kita perhatikan, kemudian kita beli.
Ya, terima kasih.
Kasih ya.
Stimulus dari Pemkot sendiri untuk UMKM seperti apa, Bu?
Karena kan banyak yang menyebutkan bahwa ini 2023 ini gelap begitu ya.
Nah, apakah UMKM ini jadi salah satu sektor pendorong nanti buat
Iya, jadi kan tadi ya, yang tadi kan juga pemberdayaan masyarakat ya Mbak ya.
Jadi yang pertama tadi kan stimulannya adalah support bantuan dari Dinas Koperasi UMKM.
Dan UMKM ini kan tidak hanya melulu di Dinas Koperasi, tapi juga Dinas Ketahanan Pangan.
Karena yang olahan-olahan makanan tadi, kemudian juga Dinas Pertanian.
Karena kan hasil olahan pertanian atau mungkin buah-buah dan sebagainya itu kan juga masuk pelaku usaha.
Sehingga ya memang semuanya kita lakukan untuk UMKM ini naik kelas.
Jadi dari dinas, kemudian dari CSR.
Kan CSR juga biasanya kan juga punya namanya rumah kreatif BUMN.
Nah, itu ada pelatihan-pelatihan.
Tadi kan contohnya yang mempunyai PIRT, yang sudah punya izin ini bisa kita bantu juga.
Dijual di Indomaret.
Jadi apa, retail ya.
Jadi sekarang ini namanya ada di toko-toko modern itu sekarang memang ada pojok-pojok untuk UMKM lokal dari Semarang.
Oke, dan itu salah satu usahanya untuk masyarakat juga lebih padat karya.
Iya, makanya saya kan juga gitu.
Sekarang Musrenbang ini juga ada.
Kayak ada UMKM ya wajib ditampilkan.
Sehingga ini adalah merupakan hasil dari.
Bagaimana upaya pemerintah untuk UMKM itu naik kelas.
Oh, ini yang Pak di
Ya, apa kabar?
Loh, dari mana ini kok pakai jaket?
Oma pulang.
Ini ruang disabilitas, Mbak, yang disediakan.
Ini pemrakarsanya Bu Deti sama Bu Camat.
Jadi ini kita sudah ada beberapa juga.
Ini di Kecamatan Semarang Barat juga ada seperti ini.
Jadi ini untuk fasilitas anak-anak yang berkebutuhan khusus.
Oke, ya, ya, ya. Ini kegiatannya kita tengok-tengok kali ya, Bu.
Boleh, boleh.
Ini baru main tadi ini.
Oh, saya tadi dapat info katanya tadi lagi ada apa, pelatihan konsentrasi ya.
Oh ya, sudah selesai.
Ya. Sedang berjalan sih.
Oh, sudah berjalan.
Untuk anak-anak.
Ya, seperti ini ya.
Kalau dari Pemkot sendiri sebenarnya memandang teman-teman disabilitas atau fasilitas apa sih Bu yang masih kurang, yang masih menjadi pekerjaan rumah soal teman-teman disabilitas?
Ya, jadi tentunya pekerjaan yang utama itu adalah bagaimana yang bangunan-bangunan lama ini untuk diberikan fasilitas.
Kan yang dulu-dulu belum ada kan yang ramah ramah terhadap disabilitas.
Nah, ini kan sekarang sudah mulai di bangunan-bangunan yang baru untuk dibuat ramah disabilitas.
Bahkan sudah ada kalau kecamatannya ini luas, ini sudah ada tempat-tempat seperti
Oh, kelas 11.
Ini kelas berapa?
Ini kamu kelas berapa?
Jadi kita juga ada, Mbak, namanya Rumah Duta Revolusi Mental.
Yuk, Mbak, yuk, Mbak.
Jadi itu adalah untuk
Bagaimana juga untuk assessment anak-anak yang disabilitas.
Kemudian kan untuk sekolah inklusi dan sebagainya.
Jadi ini memang salah satu bagaimana kita membuat masyarakat atau anak-anak atau mungkin orang yang disabilitas ini juga bisa sama dengan anak-anak yang normal seperti itu.
Jadi ini adalah salah satu untuk ruang fasilitas disabilitas.
Jadi itu portalnya itu salah.
Mestinya portale kuwi ning nggone buah.
Ora mulai kene.
Mbak Ita.
Ke pasar apa, Mbak?
Ini namanya Pasar Penggaron.
Pasar Johar waktu itu kan terbakar.
Kemudian juga salah satu juga adalah relokasi dari kemarin untuk pembangunan banjir kanal timur kan, mereka terus dipindah ke sini.
Nah, bicara banjir itu sebenarnya ini kan sering kali diberitakan. Ya.
Kalau dari Mbak Ita sendiri ini karena menjabat baru beberapa minggu ya Bu ya, atau berapa dalam kurun waktu yang masih singkat ini, apa Bu terobosan-terobosan yang ingin
Dilakukan begitu untuk membenahi sekiranya permasalahan banjir?
Ya, tadi yang sudah saya sampaikan di Musrenbang ya.
Jadi ada beberapa wilayah-wilayah yang terklaster.
Jadi ada pembenahan untuk yang Semarang bagian barat itu yang daerah Mangkang, yang mau ke Kendal, itu adalah Plumbon dan Kali Beringin.
Ini juga sudah yang Kaliberinginnya sudah tinggal plumbonnya.
Nah, ini kan pada tahun ini sudah akan disupport oleh Bapak Menteri PUPR.
Dari kementerian ini untuk dinormalisasi.
Kemudian karena memang sungai-sungai itu milik Kementerian PUPR.
Jadi memang anggaran juga harus dari sana, tapi bagian kita ini adalah pembebasan lahan.
Itu sudah, kemudian yang sebelah ini Semarang Timur ini yang tadi saya sampaikan.
Ada namanya penambahan pompa, ada pembuatan tanggul laut, tanggul tol, itu yang menjadi PR-PR kita dan semuanya, dan alhamdulillah.
Mulai tahun ini sudah tahap-tahapan.
Kemarin juga matur nuwun juga pada Pak Menteri gitu ya, dibantu dengan pompa.
Karena kalaupun namanya banjir, namanya hujan gitu ya, kemudian airnya ke mana-mana kalau tidak dibantu dengan pompa.
Kemudian dengan tanggul tol itu Semarang nggak bisa.
Karena ini kan kita Semarang bagian bawah ini adalah pesisir gitu, sehingga memang harus ada upaya-upaya.
Salah satunya adalah dari pompa.
Maupun dari kolam retensi dan tanggul laut.
Pembebasan lahan itu maksudnya termasuk untuk mengevaluasi izin bangunan, Bu?
Enggak, kalau pembebasan lahan itu kan karena namanya sungai ini ya sungai, kemudian kan mereka punya sertifikat, punya hak kepemilikan.
Sehingga kita harus mengganti rugi.
Kalau sekarang ini nggak ganti rugi lagi, ganti untung gitu, seperti itu.
Oke, berarti kalau misalnya evaluasi izin usaha, karena di beberapa kali Ibu wawancara sama teman-teman media.
Sering menyebutkan ini harus dievaluasi nih izin.
dan perlengkapan perlengkapan perlengkapan perlengkapan
Itu ada, tapi bukan yang untuk pembebasan itu, Mbak.
Kalau itu kan sebenarnya alih fungsi lahan.
Yang mestinya itu merupakan lahan daerah hijau gitu ya, petanya itu hijau, itu dibuat untuk perumahan.
Itu yang melanggar.
Kalau yang melanggar itu memang ya harus ditindak karena itu tidak sesuai dengan peruntukan.
Melanggar aturan gitu.
Itu yang harus ditindak.
Dan sejauh ini juga sudah ditemukan begitu ya Bu ya?
Udah ada beberapa ya, dan itu kita beri surat peringatan.
Ini mau inspeksi apa nih?
Ya, ini kan juga kemarin kan ada keluhan-keluhan dari pedagang di sini ya.
Ini kan apa ini jelek, ini apa jalannya jelek.
Kemudian juga apa yang tadi juga masuk ke dalam sini kan jelek.
Tetapi ini pun kan juga mestinya harus ada penanganan dari kelurahan gitu ya.
Karena ini kan wilayah luar ini kan memang harus menjadi bagian untuk dibersihkan.
Kalau pasarnya seperti ini, jelek, ini kotor sekali coba.
Kan mestinya harus disapu dan sebagainya.
Ini kalau mbok-mbok gini udah pengen gemes-gemes gitu.
Ini hujan-hujan sidak nggak apa-apa ya Bu ya?
Nggak apa-apa, udah memang udah sesuai.

Ada yang sidak, ditanyain lurahnya di mana.
Mana lurahnya nggak ada.
Warga lagi protes.
Ada portal yang menghalangi.
Kita bikin usaha mereka tuh jadi sepi.
Jalanannya rusak, banyak becek-becek. Nah,
Jadi lagi pada memberikan keluh kesah pada Mbak Ita.
Jadi itu portalnya itu salah, mestinya portal kuwi ning nggone buah, ora mulai kene.
Wali kota atau gubernur? Ya wali kota lah.
Ini tadi habis mendengarkan keluhan masyarakat, terus kemudian manggilin langsung-langsung kepala.
Dinasnya, lurahnya itu biar cepat ya Bu ya. Iya, memang saya modelnya seperti itu, Mbak. Modelnya kalau
Untuk kan saya tadi mendadak gitu loh. Jadi kalau mendadak gitu kan orang nggak sempat bersih-bersih.
Nggak sempat prepare. Iya, jadi itu kebiasaan-kebiasaan saya sehingga kita akan tahu betul.
Gitu kan. Apa masyarakat di situ seperti apa, nggak bisa di setel-setel gitu. Kemudian juga tempatnya.
Nggak sempat dibersih-bersihkan gitu, sehingga ini menjadi satu masukan-masukan yang berharga untuk.
Apa ya, keberlangsungan dari mereka.
Berusaha kan kayak tadi adanya portal yang mungkin salah, sebenarnya itu bagus karena memang di.
Dalam sana, Mbak, setelah pasar Klitikan itu kan ada grosir buah. Jadi sana itu kan memang.
Pedagang-pedagang besar lah. Mungkin caranya apa untuk ada pemasukan parkir itu salah.
Tempatnya ini besok Senin ya, kita nanti bahas dengan Pak Sekda.
Dengan dinas.
Apa pekerjaan.
dengan dinas pekerjaan umum
dengan dinas pekerjaan umum
Perkim untuk nanti dilakukan pembenahan-benahan di sana sehingga.
Masyarakat atau pedagang di sana juga bisa mendapatkan kembali pendapatan yang dulu.
Sudah pernah didapatkan pada saat jalan itu bagus. Sebenarnya Semarang dan permasalahan ini kan.
Ada banyak, tapi pesonanya juga banyak. Nah, tadi Mbak juga pas kita lagi ngobrol nih di mobil tadi Mbak bilang.
Ada keinginan untuk menurunkan angka pernikahan dini itu, Mbak. Nah, pernikahan Iya, pernikahan anak sekarang.
Namanya pernikahan anak. Pernikahan anak. Nah, sejauh ini sebenarnya seberapa tinggi sih Mbak angka itu di Kota Semarang dan bagaimana cara-cara Mbak Ita sebagai pemimpin perempuan untuk bisa efektif?
Jadi kalau pernikahan anak itu kan dasarnya ada banyak ya Mbak, karena juga masalah namanya ada kecelakaan lah gitu. Tapi kalau kecelakaan itu kan sebenarnya dari bagaimana pendidikan seksual ya gitu, pendidikan tentang pendidikan.
Untuk bagaimana terkait dengan hal-hal untuk tidak terjadi seperti itu.
Kemudian yang kedua juga tingkat kemiskinan, Mbak.
Jadi kalau sekarang ini banyak pernikahan-pernikahan anak itu ada di wilayah kantong-kantong kemiskinan.
Karena mereka kadang-kadang orang tua ini kan udah, aduh, udah apa namanya, mereka di bawah batas ya apa kesejahteraan.
Gitu kan, ya udahlah daripada saya nyekolahin, daripada saya mikir-mikir, udah deh langsung saya nikahkan.
Kemudian juga ya salah pergaulan.
Ya tentunya ini yang pertama kalau terkait dengan salah pergaulan.
Ya juga harus ada pendidikan-pendidikan ini ya, apa, seksologi lah istilahnya itu untuk anak-anak.
Baik mungkin mulai di SD atau SMP.
Kan sepertinya kalau di luar negeri itu kan sudah diajarin gitu ya.
Hal itu kan sebenarnya bukan tabu.
Tapi mungkin cara penyampaiannya yang mesti kita.
Edukasinya itu yang tidak vulgar sekali.
Tapi anak-anak itu tahu gitu loh.
Batas-batas, oh ini yang boleh, ini yang tidak boleh dilakukan sebelum menikah dan sebagainya.
Kemudian yang penting juga itu adalah di ini kemiskinan.
Karena seperti contoh yang sekarang ini ada di Kelurahan Tanjung Mas.
Itu kan angka kemiskinannya tinggi ya.
Ada sekitar 1.500-an kepala keluarga.
Ya karena dia.
Miskin sehingga dia udah.
Pokoknya anakku ya tak nikahkan aja gitu.
Di sana itu ada sekitar satu kelurahan Tanjung Mas itu 90 anak.
Yang melakukan pernikahan anak.
Sehingga sekarang ini kan sudah ada undang-undang perkawinan.
Kemudian juga ada aturan-aturan itu.
Sekarang ini kita kerjasama apa?
Dari Kementerian Agama itu bekerja sama dengan pemerintah kota.
Mungkin juga di tempat lain ya.
Itu akan di.
Pendekatan dulu dari Kementerian Agama.
Cuman ini juga permasalahan.
Begitu ada setiap kali mau menikah.
Dilakukan seperti itu ya.
Intervensi, nggak boleh dan sebagainya.
Akhirnya anak-anak itu juga disiri menikahnya.
Nah, ini juga menjadi permasalahan.
Sehingga banyak hal yang menjadi tugas kita.
Sehingga ini adalah salah satu bagaimana.
Peran dari orang tua.
Peran dari kader ya.
Kemudian kader-kader yang lainnya itu untuk
Atau organisasi-organisasi wanita ini untuk.
Bagaimana mengedukasi agar anak tidak seperti itu.
Karena Mbak, kalau terjadi namanya pernikahan anak.
Yang tadi saya sampaikan itu.
Implikasinya banyak sekali.
Efeknya banyak sekali.
Yang pertama, selain pernikahan anak.
Kekerasan dalam rumah tangga.
Karena kalau katakanlah sama-sama anak yang menikah.
Kemudian ekonominya susah.
Itu kan sehingga mengakibatkan juga.
Kemudian yang kedua juga.
Kalau enggak KDRT atau mungkin orang-orang seperti itu.
Nggak kuat mental.
Kalau tidak juga selain itu.
Juga akan terjadi stunting.
Kalau ini saya diajarin atau didapat ilmu dari Pak Hasto.
Itu menyampaikan kalau anak yang belum dewasa.
Ini kan di apa alat reproduksinya itu.
Belum sepenuhnya sempurna.
Sehingga pada saat
Mengandung kemudian melahirkan itu.
Ada istilahnya apa ya?
Karena alat reproduksinya belum sempurna.
Itu juga belum siap.
Sehingga terjadilah salah satunya juga berakibat stunting.
Anak juga cacat dan sebagainya.
Nah, ini yang mungkin nantinya perlu lebih diintensifkan.
Untuk melakukan edukasi-edukasi tersebut.
Jadi ada banyak sekali sebenarnya pekerjaan.
Mbak Ita, ini kita main jawab cepat boleh ya? Iya, boleh, boleh.
Jadi sebenarnya seperti permainan pada umumnya.
Jadi nanti aku pilih A atau B.
Ntar Mbak Ita tinggal sebutkan A.
Nah, ntar kalau mau dikasih penjelasan dikit kenapa pilihnya boleh.
Pergi ke mall atau ke pasar?
Kemudian juga dulu karena dulu sering apa ya diajarin mama saya diajak ke pasar.
Saya lebih senang ke pasar.
Jadi sama ibu, ibunya Mbak Ita sering diajak ke pasar itu.
Iya, dulu main ke pasar.
Makanya ingat kayak Pasar Johar segala macam gitu ya.
Karena dari dulu itu mama selalu menekankan kan ya itu tadi.
Walaupun sebagai orang kerja gitu ya.
Tapi tetap harus bisa menjadi ibu rumah tangga.
Dan saya memang hobi masak, Mbak.
Makanya kan saya punya namanya Dapur Mbak Ita.
Ada juga kan buku stunting itu juga apa dipraktekkan dulu di rumah baru dimasukkan ke buku.
Ada banyak sekali.
Kalau ke mall duitnya habis. Talentanya Mbak Ita.
Iya, tapi bener, Mbak. Iya ya, ya
Saya itu kalau ke mall gitu kalau butuh aja.
Kalau enggak ya enggak.
Malah soalnya apa? Jadi pengen kan, jadi konsumtif gitu.
Jadi lebih pilih ke pasar daripada. Iya.
Nanam tanaman atau baca buku?
Saya sebenarnya dua-duanya.
Tapi sekarang ini senang nanam tanaman.
Nanam tanaman. Iya, kan saya punya sekolah berkebun. Itu
Nah, iya itu Mbak Ita.
Nah, ini sekolah berkebunnya itu gara-gara pandemi ya, Mbak ya?
Atau sebelum pandemi justru?
11-12 lah gitu ya.
Jadi sebelumnya memang saya kan senang senang menanam.
Cuman memang waktu itu.
Belum banyak kesempatan gitu.
Tapi kemudian terus sibuk gitu. Sibuk gitu ya, Mbak ya.
Kemudian juga kan terus ada instruksi dari Ibu Megawati.
Untuk bagaimana gerakan menanam, urban farming.
Nah udah gayung bersambut gitu. Pas
Jadi sekarang ada di rumah bisa panen-panen, Mbak.
Jadi lebih pilih nanam tanaman karena lagi hobi gitu. Iya. Oh.
Makanan pedas atau makanan manis?
Kalau ibu-ibu nggak ceriwis bukan ibu-ibu ya, Mbak ya. Ibu-ibu, iya.
Jadi kalau makan hampir selalu nyari sambal.
Tadi kan mesti harus cabai gitu kan.
Tadi di mana di Semarang Timur kan bakso gitu kan.
Kemudian di apa Pedurungan tadi kan mie kopyok juga ada sambelnya gitu.
Kalau sambel tambah apa kuah gitu kan.
Malah tadi udah dikasih makan Mbak Ita bakso loh.
Tapi ini gara-gara Mbak Ita ngomong jadi lapar lagi nih.
Nanti makan lagi, Mbak.
Ini aku sehari ngikut Mbak Ita makan mulu loh, Mbak. Aduh. Gitu.
Ya ampun.
Oke, yang selanjutnya seafood atau daging sapi?
Ya, masak juga seneng seafood.
Tapi sebenarnya juga.
Jadi kadang-kadang ya harus masak daging steak steak gitu.
Tapi cuman memang.
Saya ini punya dua jagoan ini.
Satu suami, satu anak.
Anak saya senangnya seafood.
Jadi ya udah dua-duanya.
Maklum dokter ya Mbak Ita ya.
Jadi pilihan makanannya juga select. Ya,
Jadi kebetulan suami saya juga nggak makan nasi, Mbak.
Jadi dia memang makannya itu kayak protein-protein gitu.
Jadi Mbak Ita kalau di rumah senengnya masak apa nih?
Ada dua.
Mama masak ini.
Kalau suami kan senengnya steak.
Jadi di rumah saya masak steak.
Ibu rumah tangga selalu bisa ya ngakalin gitu. Iya.
Jadi dua, Mbak.
Tangannya dua masaknya.
Jadi petugas partai atau pelayan masyarakat? Pelayan masyarakat. Pelayan masyarakat. Iya, kalau
Kalau kebetulan di PDI Perjuangan gitu kan memang instruksi untuk melayani.
Jadi bagian dari itu.
Jadi melayani masyarakat tapi sebagai petugas partai juga.
Lah gitu, Mbak.
Wali kota atau gubernur?
Ya wali kota lah.
Tapi nanti setelah ini di 2024 Mbak Ita masih tetap ingin mencalonkan lagi menjadi
oke betul lah
mbak ita terima kasih banyak
Untuk CNN Indonesia ini udah dibuka.
Iya. Pintunya karena mau
Lanjut lagi ke Iya.
terima kasih banyak
Abis ini makan.
Dulu ya. Makan dulu siap. Iya. Aduh, next.
5 kilo kayak sama Mbak Ita. Iya. Oke.
Terima kasih, Mbak Ita, selamat beraktivitas.
karena mau lanjut lagi ke agenda selanjutnya
abis ini makan dulu ya
makan dulu siap
terima kasih mbak ita